Lingkungan hidup di Indonesia masih menjadi persoalan pelik.
Yang belum sepenuhnya bisa dipecahkan.
Bencana alam, pencemaran limbah, tumpang tindih pengelolaan lahan,
Deforestasi hutan, hingga pengelolaan lahan gambut yang serampangan.
Masih terus bermunculan.
Salah satu persoalan yang menonjol adalah deforestasi hutan Indonesia.
Menurut data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Belum lagi masalah banjir, longsor yang mendominasi kejadian bencana di Indonesia.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat.
Sekitar 2.372 bencana alam terjadi sepanjang 2017.
Jumlah bencana ini terus meningkat dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Berbagai permasalahan ini seolah menjadi ironi.
Kurangnya optimalisasi pemanfaatan kekayaan sumber daya alam dalam negeri.
Oleh karena itu, pemerintah mengarahkan kebijakan dan rencana strategis 2015 sampai 2020.
Pada Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Strategi diterapkan untuk memastikan kondisi lingkungan.
Berada dalam batas toleransi penanganan.
Hal ini agar kehidupan manusia dan sumber daya alam berada pada rentang populasi yang aman.
Tak hanya itu, pemerintah secara paralel juga berusaha meningkatkan kemampuan sumber daya alam.
Serta menjaga kualitas lingkungan hidup untuk menopang perekonomian nasional dan kesejahteraan rakyat.
Namun penanganan berbagai tantangan lingkungan hidup dan kehutanan.
Seharusnya tidak dilakukan pemerintah sendirian.
Ujian pembangunan lingkungan ini juga harus didorong dengan sinergi positif.
Antara pemerintah, lembaga berkepentingan, serta masyarakat.
Penyelesaian masalah lingkungan ini memang tidak semudah membalikan tangan.
Dibutuhkan komitmen dan tekad kuat dari semua pihak.
Agar sumber daya alam yang melimpah ini dapat menopang kehidupan secara berkelanjutan.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
jakarta sebetulnya daerah daerah aliran sungai yang mengitarinya itu kalau luas jakarta itu antara enam puluh ribuan ya enam puluh enam ribu hektare itu daerah aliran sungai yang mengitarinya itu sampai satu ratus lima puluh ribuan hektare
Jadi landsliding, berpindahnya massa ke bawah di beberapa titik itu. Dan yang di puncak itu terjadi karena curah hujan yang tinggi juga sampai 150 mm. 150 mm itu kalau dihitung satu bulan itu sudah wilayah sedang. Sebab kalau kita bilang kering itu di bawah 100 mili. Bayangin ya, satu provinsi NTT aja setahun paling 700 sampai 900, atau di Lampung saya paling 2100. Lah kalau satu hari 150, Bogor tuh yang terkenal daerah hujan 3000 mili setahun. Nah, jadi persoalan-persoalan itu sekarang kita lihat, oleh karena itu yang harus dijaga kemudian adalah bagaimana memitigasinya.

Hektar. Jadi dia juga dikepung juga sebetulnya oleh potensi apa namanya run off air yang masuk ke kota Jakarta. Iya, kalau sudah meluap ya biasanya bisa Ciliwung hanya satu bagian dari sekian banyak untuk Jakarta. Selain Ciliwung, kalau ada studi terakhir tuh Ciliwung mungkin yang dari Bogor tuh pengaruhnya hanya 24%.
Tapi ada sungai lain seperti Krukut, Angke, Pesanggerahan, Sunter, Buaran, Cakung, dan lain-lain.
Dan kalau kita ikutin kan beberapa hari ini di Tanjung Priok, di mana hujannya itu sampai 25 mili 6 jam.
Jadi memang agak.
Berbahaya lah kalau udah lihat misalnya hujan terus-terusan dihitung dengan ukuran milimeter itu sudah harus waspada.
Tapi begini Bu Siti, sebenarnya kan ini bukan murni ya bencana alam.
Karena hujan itu sesuatu, apalagi musim hujan itu sesuatu yang biasa.
Ya, setiap tahun kita alami, apalagi di Jakarta, Bogor, dan daerah puncak. Nah,
Ini sebenarnya kan evaluasinya ini kan bukan karena alam, tapi pasti ada pengelolaan yang salah.
Justru karena mungkin manusianya tidak mengelolanya dengan baik, tidak mengantisipasi.
Dan kebijakan kebijakan yang dikeluarkan juga tidak sesuai.
Misalnya kalau tebing, kita kan sudah tahu.
Apalagi kalau ada di situ ada jalan, ada trek kereta api, ya tentu mungkin pembuatan tebingnya juga harus diperbaiki.
Ini bagaimana evaluasinya?
Karena ke depan ini harus semua diperbaiki kan secara tata kelola lingkungan.
Mbak Desi, memang kan ini persoalan yang sudah sangat panjang ya.
Dan memang di dalam.
Aturan pengaturan urusan pemerintahan kita kan dia berlapis-lapis.
Ada yang disebut urusan yang konkuren.
Artinya bersama-sama antara pemerintah pusat, provinsi, kabupaten, kota.
Itu dari sisi bagaimana concern pemerintahnya.
Jadi emang nggak boleh sendiri-sendiri.
Nggak boleh hanya Pemda bilang itu urusan pusat atau pusat bilang itu kabupaten.
Oleh karena itu memang kita harus lihat keseluruhan.
Dari aspek lingkungannya sendiri, dari seluruh das-das yang saya sebutin tadi segitu banyak.
Itu mungkin yang ada vegetation covernya itu, yang ada vegetation covernya.
Yang ada tanamannya itu cuma 40-an persen.
Sisanya itu semua udah bangunan.
Nah, itu kan kenapa? Berarti kan ada salah.
Dan Mbak Desi, hutannya itu, hutannya yang pohonannya tebal itu paling 9 sampai 13.
13%.
Berarti kita emang punya problem di penataan ruangnya dan di implementasi.
Sebenarnya tata ruang itu kan juga ada struktur, ada beberapa bagian ya.
Mungkin struktur tata ruangnya baik, tetapi memanfaatkannya bagaimana?
Lalu mengendalikan dan kontrolnya bagaimana?
Mungkin bagian terakhir kali Mbak Desi yang sekarang kita udah harus berpikir ke sana.
Biasanya kalau ada bencananya dulu baru ini semua dipikirkan.
Satu karena masalah banjir di Jakarta sekali lagi bukan masalah baru ini seolah-olah.
Nah, ini kan tergantung bagaimana pengurusannya, kerjasama selama ini khusus untuk misalnya membersihkan.
Atau memastikan bahwa daerah aliran sungai ini tidak meluap.
Ini apa yang dilakukan antara
Sebetulnya sih yang dicoba oleh Bapak Presiden ya kemarin tentang Citarum.
Itu.
Itu sebetulnya satu struktur yang utuh dari hulu sampai hilir.
Sama ini Ciliwung juga begitu.
Ciliwung, Citarum rada-rada mirip, cuma beda karakter dasnya aja.
Yang Ciliwung itu elongated memanjang sampai bawah itu.
Sehingga memang areal tanamannya dikit.
Jadi kalaupun kita kerja keras di penghijauan misalnya, kalau di Ciliwung itu agak sulit karena arealnya udah nggak banyak.
Karena udah rata-rata udah rumah.
Nah, ini dia.
Nah, maka stressingnya.
Kalau Ciliwung kelihatannya perlu pertama di biopori ya.
Di bagian bawah buka sumur bor segala macam.
Kemudian law enforcement di bagian atasnya.
Tengah ke atas.
Penuh dengan sampah itu.
Sampah itu lain lagi ya.
Mengaliri beberapa kabupaten itu.
Bikin instalasi air limbahnya.
Sama di hulunya yang kalau yang di Citarum itu hulunya masih pengaruhnya besar.
Kalau kita rapihkan gitu ya.
Dengan penanaman dan lain-lain itu bisa menolong.
Kalau Citarum agak Ciliwung agak berbeda.
Karena arealnya udah tinggal sedikit.
Karena sudah menjadi banyak daerah permukiman.
Tapi sebagai menteri bisa tidak memberi rekomendasi khususnya dengan misalnya pemerintah daerah.
Bahwa ini tidak boleh misalnya jadi daerah pemukiman.
Yang ada di situ mungkin harus direlokasi.
Dan juga mungkin harus.
Ada pembersihan terus menerus.
Pada dasarnya ada.
Ini kan kementerian ini kan sekarang selain Menteri Kehutanan.
Juga Menteri Lingkungan.
Kalau di kehutanannya.
Yang di luar areal hutan.
Sebetulnya bukan urusannya kementerian ini, tapi.
Tapi ketika kita bicara dimensi lingkungan.
Lingkungan yang baik.
Itu jadi urusannya.
Dan ini mencakup semua hal.
Mencakup semua hal.
Nah, persoalan penataan wilayah dan ruang itu di pemerintah daerah.
Kita di aspek strategisnya pemerintah atasannya bisa kontrol.
Beberapa tahun lalu.
Sudah sejak awal sih saya selalu mengingatkan kalau udah menghadapi banjir.
Dan sebetulnya waktu pemerintahan yang lalu Pemda DKI.
Itu sudah rajin dia bikin sumur bor, biopori dan lain-lain.
Dan juga di Jawa Barat.
Jadi yang kita lakukan sifatnya konsultatif seperti itu.
Kecuali hal-hal yang strategis dan menimbulkan dampak yang luas banget.
Baru kita masuk ke aspek law enforcement-nya.
Iya, ini penting sekali ya.
Dari pemantauan kita terhadap sungai-sungai itu.
Jadi kita kalau tidak hati-hati bisa krisis.
Kalau nggak hati-hati bisa.
Atau mungkin sudah ada di daerah-daerah yang mengalami ya krisis air.
Beberapa udah kelihatan.
Bisa diberikan evaluasi atau gambaran ya.
Seberapa persen ini merupakan ya ulah dari manusianya itu sendiri.
Atau memang ini ya karena kita harap.
Biasanya setiap hujan ya begini yang terjadi.
Saya lama bekerja di kantor gubernur ya, Mbak Desi.
Dan sebetulnya pemerintah daerah itu sudah punya.
Daerah-daerah yang rawan longsor.
Karena ciri-cirinya ada ya.
Misalnya kelerengannya sangat tinggi.
Kemudian juga jenis tanahnya sebetulnya.
Dan longsor itu juga ada tipe-tipenya.
Ada karena tanahnya kena incision air itu.
Lalu blek, jadi semacam landslide.
Atau misalnya dia tergerus gitu.
Akhirnya memang jadi longsor.
Oleh karena itu yang paling penting sebetulnya adalah.
Pemerintah daerah betul-betul menjaga.
Longsor-longsor ini jangan berbahaya bagi manusia.
Dan mereka memiliki informasi itu.
Data itu di mana mananya.
Waktu saya di kantor gubernur sih ada.
Jadi seharusnya itu merupakan salah satu dari fondasi untuk membuat kebijakan kan?
Saya lama di planning board di daerah.
Dan pada daerah-daerah itu memang kita tidak rekomendasi untuk pemukiman.
Nah, itu satu.
Yang kedua apa kalau di Jawa ya.
Rata-rata sudah ada.
Sudah di.
Ditempati kan ya.
Daerah-daerah seperti itu.
Yang sudah dicoba kan pakai sistem alarm.
Jadi kalau curah hujannya sudah mulai tinggi.
Atau kalau tanahnya sudah mulai bergerak.
Sehingga masyarakat harus waspada.
Kalau saya sih.
Kalau itu yang terjadi.
Memang sih sebaiknya direlokasi.
Saya diam-diam sebetulnya sudah minta direktur.
Inventarisasi lahan.
Untuk melihat lokasi-lokasi di mana beberapa kota yang rawan di Jawa.
Masih Jawa saya pakai karena kan yang paling padat ya.
Nah, dan potensi longsor.
Terus bisa dikasih di lahan hutan yang terdekat dengan kotanya itu di mana.
Apabila dibutuhkan untuk relokasi.
Seperti itu, Mbak Desi.
Jadi pada dasarnya sih kementerian ini mendukung penuh aja.
Karena ada kewenangan-kewenangan utamanya yang di tempat-tempat lain.
Ya, tapi ini kan masalah lingkungan.
Seperti kita ketahui kan wilayah dari tanggung jawab Bu Menteri.
Dan ini harus ada kerjasama yang baik ya dengan pemerintah daerah.
Ini bagaimana selama ini?
Apakah ada kolaborasi yang baik?
Karena jangan sampai nanti tahun depan juga akan terjadi hal yang sama.
Seperti yang 2 tahun terakhir bermasalah.
Bahkan sejak 2015 kan DKI, Jabar, NTB ya.
Nggak ada masalah.
Karena pada dasarnya sih alamnya seperti itu.
Dan juga jumlah.
Populasinya juga sangat.
Jadi ya tinggal pemerintah aja yang mengatur dan menatanya.
Nah, pembuangan sampah ini merupakan salah satu dari sumber pencemaran ya.
Terhadap air tanah di Indonesia ini.
Bu Siti ini bagaimana?
Karena masalah lingkungan juga.
Kerjasamanya untuk memperbaikinya.
Untuk memanage dan mengurangi jumlah sampah ini.
Apa apa saja yang di.
Mbak Desi, gini loh ya.
Masalah lingkungan itu kan rata-rata cost center ya.
Dan perilaku juga.
Dan pemerintah daerah tentu tidak sangat gampang untuk langsung ngeberesin ngeberesin.
Pasti kaitannya kan dengan pembiayaan.
Dan juga sulit untuk lalu bernilai ekonomi.
Oleh karena itu, dalam kaitan sampah,
Sebetulnya di Undang-Undang 18 2008 tentang pengelolaan sampah.
Itu sudah clear tugas-tugasnya.
Pusat ngapain, daerah dan lain-lain.
Sampai ke kabupaten ngapain.
Dan bahkan ada law enforcement-nya.
Hanya memang belum kita aktualkan.
Belum kita aktualisasikan law enforcement-nya.
Nah, yang terjadi sekarang dan saya bersyukur.
Bahwa pemerintah daerahnya dalam 3 tahun terakhir ini kuat.
Mulai kelihatan, tetapi ternyata itu juga didorong sangat kuat oleh komunitas.
Jadi komunitas peduli lingkungannya itu dalam 3 tahun ini kelihatan sangat dinamis.
Justru aktif ya masyarakat ya.
Justru dari swasta.
Dari masyarakat, apakah itu dengan bank sampah.
Apakah itu dengan daur ulang.
Ulang, sirkular ekonomi.
Apakah dengan membersihkan sampah?
Komunitas sungai, ekoriparian.
Jadi ini sekarang dalam
Pemerintah daerahnya tampaknya lebih lamban ya dalam merespon.
Kelihatannya sih kedesak juga.
Dan dari pemerintah pusat kita juga dorong juga.
Oleh karena itu saya pada bulan ini.
Sejak tanggal 21 Januari kemarin.
Kita mengajak pemerintah daerah untuk bulan bersih sampah.
Bulan bersih sampah.
Karena kan tanggal 21 Februari itu sebetulnya hari peduli sampah.
Tapi saya bilang oke deh, di try 3 bulan.
Nanti dikaitkan dengan reward terhadap Adipura.
Tapi publik harus ikut menilai.
Jadi kelihatannya Mbak Desi.
Saya sih melihat ini akan terjadi proses evolusi di dalam tata pemerintahan.
Atau kita saling berurusan bersama masyarakat.
Sehingga kelihatan betul bahwa masyarakatnya juga merasa bertanggung jawab.
Dan itu terjadi.
tidak diminta juga sudah terjadi
Justru lebih didengarkan.
Tekanan dari masyarakat daripada mungkin top down approach itu.
Tapi Bu Siti, Indonesia kita kan ya negara yang istilahnya kaya ya dengan alamnya.
Tapi melihat misalnya kondisi sungai kita yang begitu sering tercemar.
Dan kondisi tanahnya juga.
Sebenarnya seberapa mengkhawatirkan?
Ya, atau apakah ada semacam data memperlihatkan ini loh.
Berapa persen yang tercemar di seluruh.
Karena dampaknya kan terhadap kualitas air bersih itu sendiri.
Air minum, sumber kehidupan itu sendiri.
Yang sekarang sudah mencemari tanah.
Dan juga sungai sungai serta perairan yang kita miliki.
Mbak Desi, kita di Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan ini.
Indikator kinerja utamanya adalah kualitas lingkungan.
Jadi udara, air, dan tanah.
Yang udara kita lakukan pemantauan terus di 400 kota.
Tapi yang permanen mungkin cuma seratusan station yang kita pasang permanen.
Jadi untuk Asian Games yang akan datang ini.
Dirjennya sudah akan setting di tempat-tempat tertentu untuk memantau kualitas udara. Ya. Malu juga kalau kita datang.
Tamu ternyata. Secara umum kalau kualitas udara kita relatif baik.
Karena seperti yang di Bundaran HI itu juga ada stasiunnya.
Nah, saya ngikutin tuh tiap tahun kira-kira hari dengan udara bersih berapa hari.
Nah, itu makin bagus.
Tahun 2017 kemarin itu yang udaranya kurang baik hanya 3-4 hari.
Apa yang menyebabkan semakin bagus?
Apakah karena memang karena musim hujan dan biasanya kalau ada hujan membersihkan, atau memang ada upaya?
Supaya dipolusi.
Kemudian apa namanya?
Pengaturan kendaraan.
Kepadatan juga seperti itu.
Nah, yang berikutnya air.
Nah, pencemaran air juga kita monitor.
Tapi memang belum banyak.
Saya waktu kalau lapor ke Bapak Presiden, Pak, tapi baru berapa ratus kota gitu.
Kalau nggak salah baru 100 poin atau 120 poin.
Pak Presiden bilang itu lebih baik daripada tidak dipantau. Nah.
Dari pemantauan kita terhadap sungai-sungai itu,
Jadi kita kalau tidak hati-hati bisa krisis air.
Kalau nggak hati-hati bisa.
Atau mungkin sudah ada di daerah-daerah yang mengalami ya krisis.
Udah kan beberapa udah kelihatan.
Nah, oleh karena itu makanya apa namanya ya?
Yang dipentingkan dari sini adalah kita mengendalikan air limbahnya yang masuk dan sampahnya yang masuk.
Karena pencemaran yang berbahaya itu kan yang dari air limbah.
Apakah rumah tangga, apakah industri.
Nah, itu sebetulnya ya yang ideal ada instalasi pengelolaan air limbah yang baik.
Jadi nggak misalnya dari WC langsung ke sungai gitu.
Itu harusnya diolah dulu dan sebagainya.
Beberapa komunitas sudah punya kreasi sendiri untuk itu.
Kita bisa lihat contohnya di Kampung Melayu.

Tapi ini kan harusnya seluruh Indonesia gitu.
Nah, ada caranya, mungkin IPAL komunal.
Jadi misalnya setiap sekian ratus kakak rumah ada instalasinya misalnya seperti itu.
Nah, lagi-lagi Mbak Desi, ini kan kaitannya di strata pemerintahan.
Jadi memang harus bersama-sama.
Nah, yang kualitas lahan, kualitas tanah.
Itu saya benar-benar.
Kita di kementerian ini kerja keras memikirkan apa ukurannya yang paling pas gitu ya.
Sementara kita masih pakai deforestasi.
Jadi kalau lahan kita relatif oke kalau deforestasinya makin rendah kan gitu.
Jadi ini terus menerus kita sedang kembangkan.
Kementerian ini kan kementerian gede.
Itu bicara lingkungan hidup ya.
Kita sangat bergantung.
Kalau yang pengaduan kehutanan, kebakaran makin kurang.
Kerasa banget makin kurangnya.
Tapi yang pengaduan sampah sama limbah masih banyak.
Ya, nah ini tadi disebutkan kan limbah ya.
Limbah dari rumah tangga maupun dari industri.
Bu Siti sendiri melihat ini law enforcement itu seperti apa?
Apalagi kan industri yang membuang sampahnya sembarangan itu bagaimana?
Apakah mereka memperbaiki cara mereka memproses limbahnya?
Ada perbaikan kah atau masih? Sekarang.
Sih pengaduannya tuh yang masuk ke kita mungkin. Masalah yang
Pengaduannya banyak dan ditangani.
Dalam 3 tahun ini ya.
Ini sangat merusak lingkungan. Sistem dan.
WA, apa, sistem WA group, apa WA atau email ke saya WA itu ada efektif juga.
Dan itu karena dorongannya masyarakat.
Operasi kita di penanganan pencemaran juga sudah banyak.
Operasi yang apa namanya?
Sanksinya juga ada.
Ini ada datanya.
Saya lagi cari sebentar.
Di datanya itu kelihatan sanksi-sanksi terhadap pencemaran limbah oleh industri.
Itu puluhan juga yang kena.
Jadi biasanya kalau mendapatkan laporan seperti ini langsung di follow up?
Kalau enggak susah.
Memang ini ya, memang.
Walaupun nggak seluruhnya dapat kita beresin.
Mulai dari, bayangin ya.
Mulai dari komplain di pemukiman.
Bau dan sebagainya.
Sampai ke yang limbah rumah sakit.
Seperti yang kita lihat.
Task force yang khusus untuk.
Kemudian nanti ketika dia berdimensi hukum.
Kita masuk ke Gakum.
Ini saya kasih datanya ya.
Ada perusahaan karena pencemaran dicabut izinnya.
Ada yang dibekukan 5 perusahaan.
Ada yang dibekukan sementara.
Itu ada 200-an.
Kemudian ada yang diperingatkan.
Jadi peringatannya 23-an.
Ini terus-terusan ada pengaduan.
Ada nggak pengurangan dari tahun ke tahun dengan adanya sanksi dan follow up seperti ini?
Atau jangan-jangan ya dari tahun ke tahun sama saja dan mereka tetap melakukannya?
Kalau yang limbah saya masih ikutin.
Justru masih intens ya, Mbak Desi.
Karena kan kementerian ini kan kementerian gede nih.
Secara lingkungan hidup ya, kita sangat bergantung kepada.
Kalau yang pengaduan kehutanan, kebakaran makin kurang.
Kerasa banget makin kurangnya.
Tapi yang pengaduan sampah sama limbah masih banyak.
Nah, oleh karena itu saya memang minta kita develop sistemnya dengan cara interaktif dan pengaduan yang masuk kita tahu gitu.
Jadi harus pakai sistem, kalau nggak pakai smartphone atau apa agak repot.
Iya, walaupun Indonesia kan memang kita rawan bencana alam.
Tapi kebanyakan bencananya itu adalah karena bencana ulah manusia.
Dan kita adalah salah satu faktor penyebab rusaknya lingkungan itu sendiri.
Antara air, tanah, dan juga udara.
Ini paling parah dan paling sulit untuk menanganinya itu.
Air menurut saya, sebab pertama alatnya mahal ya.
Kedua juga sebarannya.
Kemudian ketiga, alat-alat ukurnya, instrumen pengukurannya banyak.
Itu perlu keahlian khusus juga.
Karena air kan kita perlukan khususnya untuk minum ya, banyak.
Banyak lautan, banyak sungai.
Tapi kalau tidak bisa menjadi air minum, nah ini yang susah.
Bagaimana Bu Siti supaya kita tidak, misalnya kita lihat Jakarta saja semakin lama semakin tenggelam.
Dan jumlah air bersih.
Untuk kita minum itu juga semakin lama semakin berkurang.
Ini mengkhawatirkan, Bu Siti.
Dan bagaimana supaya kita sebagai warga juga tidak terus menerus ya mengambil air dari tanah sebagai sumber penggunaan air sehari-hari.
Karena ini di kota-kota lain sudah tidak ada ini kita.
Masing-masing rumah punya pompa sendiri.
Saya minggu lalu dilaporkan oleh tim kajian lingkungan hidup strategis khusus Pegunungan Kendeng.
Berarti Jawa Timur, Jawa Tengah ya.
Itu kalau lihat datanya, maka di beberapa kabupaten harusnya sudah nggak boleh lagi ada eksploitasi yang merusak air.
Misalnya nggak di kota-kota ini nggak boleh ada pabrik ini, nggak boleh ada pabrik itu.
Misalnya itu sudah dapat, Mbak Desi.
Oleh karena itu, kalau dia posisinya seperti itu, maka aspek regulasi dan pengawasan mesti kuat.
Nah, perizinan oleh pemerintah daerah karena itu otoritasnya masih otoritas Pemda ya.
Dan juga pusat tentu saja yang skalanya antar provinsi misalnya itu harus ketat banget.
Dan kita betul-betul harus jadikan izin itu sebagai instrumen pengawasan.
Nah, selama ini tidak dilakukan seperti itu.
Kelihatannya izin masih lepas sebagai izin aja.
Oleh karena itu sekarang di dalam undang-undang lingkungan kita kan memang sudah ada sebetulnya.
Tapi baru kita coba aktualisasikan.
Bahwa pengawasan itu apabila tidak dilakukan oleh pemerintah daerah bawahan.
Maka bisa diambil alih oleh pemerintah daerah atasannya.
Dan teguran-tegurannya bisa dilakukan.
Dan saya sekarang sudah coba juga.
Beberapa gubernur udah saya beritahu kalau ini salah maka nanti konsekuensinya begini.
Gitu. Itu udah kita sudah mengawali Mbak Desi.
Tapi Bu Siti melihat ya semakin hari apakah pemerintah daerah itu semakin komit lah untuk memperbaiki lingkungan daerahnya itu sendiri.
Atau masih business as usual?
Kalau lihat desakan komunitasnya, mereka tidak bisa menghindari komitmen itu.
Jadi penting ya partisipasi masyarakat.
Oh, itu luar biasa, Mbak, pengawasan sosialnya kuat banget.
Apalagi ada instrumen Adipura.
Kita sekarang mulai kembangkan yang namanya green leadership.
Jadi kalau kita lihat secara administrasi misalnya laporan tentang lingkungan hidupnya bagus.
Ini apa administrasi doang gitu loh. Kalau.
Karena itu kita lihat yang laporannya bagus-bagus kita undang.
Kemudian kawan-kawan dari independen termasuk juga para jurnalis senior itu bisa menilai.
Oh, ini memang mungkin dia menjadi champion bisa gitu.
Jadi ada beberapa yang bagus-bagus memang murni.
Tapi dalam kebijakan pemerintah itu sendiri.
Ini.
Seluruh instansi ya, seluruh departemen.
Apakah green ini sudah menjadi bagian yang diarus utamakan?
Streamlining kepada semua kegiatan yang dilakukan.
Termasuk misalnya kegiatan ekonomi.
Ini sudah merupakan mindset dari pemerintahan atau belum?
Punya komitmen untuk memenuhi Paris Agreement, mengurangi emisi dan lain sebagainya.
Dan saya bisa yakinkan berlangsung itu yang Paris Agreement, Mbak Desi. Ya.
Cukup ambisius ya ini target kita.
Dan sudah masuk di dalam rencana kerja pemerintah 2018 sebagai mainstreaming.
Tetapi memang ada konsekuensi.
Atas kertas paling tidak kan.
Di atas kertas paling nggak komitmen eksekutifnya.
Komitmen legislatifnya juga ada.
Komunitasnya juga mendukung.
Jadi itu baik.
Kalau yang green secara keseluruhan mungkin mesti dicek ke Bappenas.
Itu sih jalan.
Karena ketika ngomongin SDGs, beliau tanya, "Eh, gimana Nurbaya?
Iya, karena kalau green green ini kan sudah wilayahnya Bu.
Ya, tetapi secara keseluruhan planningnya memang ke Bappenas juga, Mbak Desi.
Jadi saya sama Bappenas mesti bahu membahu sangat kuat.
Jadi turunan kebijakan-kebijakannya itu juga seharusnya sudah memiliki aspek greennya itu dengan target-target sendiri.
Biasanya di lahan lahan itu kan juga merupakan lahan konsesi.
Di lain pihak kan digunakan misalnya untuk lahan perkebunan sawit.
Ini kan berurusan dengan perusahaan perusahaan yang mungkin juga pemerintah sangat tergantung untuk ininya lah.
Untuk pajak, devisa dan lain sebagainya.
Ini bagaimana law enforcement-nya dan juga memastikan bahwa perusahaan itu memang sesuai dengan ini green economy dan peduli lingkungan.
Mbak Desi percaya itu termasuk bagian yang relatif sulit.
Kita bicara mengenai target yang di Paris Agreement.
Nah, di COP yang terakhir, COP 23 ini bagaimana hasilnya dan apa kira-kira strategi ke depan supaya kita betul-betul bisa mencapai?
Indonesia sih, Mbak Desi ya, apakah ada Paris Agreement?
Perubahan iklim apa enggak, karena perintah undang-undang dasarnya udah ada gitu.
Pasal 28 pilihannya nggak ada buat pemerintah siapa pun sebenarnya, pemerintah mana pun.
Karena di Undang-Undang Dasar pasal 28H itu disebutkan bahwa rakyat harus mendapat udara dan lingkungan yang baik.
Asasi.
Oleh karena itu, menurut saya Paris Agreement itu sebetulnya blessing buat kita.
Harusnya jangan jadi beban.
Karena kita jadi mendapatkan guidance teknologinya, metodenya, gitu-gitu.
Jadi kita memanfaatkan itu saja dan kita mengikuti itu gitu ya.
Dan Indonesia termasuk yang nggak ketinggalan, Mbak Desi, karena kita sudah mendevelop pedoman-pedomannya yang dia arahkan gitu.
Jadi nanti tinggal prakteknya sebetulnya.
Di samping sebetulnya praktek-praktek dan kebijakannya udah banyak juga yang dilakukan.
Contoh-contoh desa-desa atau kampung-kampung dengan gaya green.
Itu udah ada, udah seribuan desa lebih gitu ya.
Kemudian instrumen kita seperti sistem registri nasional.
Sistem registri nasional itu artinya sistem yang mendaftarkan ya para ahli, ya metode apa, apa segala macam.
Itu kita sudah buka, sudah ada.
Kemudian pedoman inventarisasi gas rumah kacanya juga sudah ada.
Cara untuk mengukur, melaporkan, dan verifikasinya juga kita sudah punya.
Kemudian pedoman aksi untuk adaptasi dan mitigasi juga sudah ada.
Jadi pedoman saya memang minta sih ke dirjennya dan national focal point-nya supaya pedoman-pedoman ini dulu.
Sebab kan rakyat mesti tahu, Pemda mesti tahu gitu.
Nah, ini udah ada Mbak Desi.
Tinggal memang kan 2018 di COP kemarin itu disebutkan bahwa
2018 kita harus sudah mulai mengevaluasi ke Indonesia.
Saya yang senang juga adalah partisipasinya kuat banget gitu dari masyarakat kita ya.
Ya ahlinya, ya medianya juga, ya komunitas-komunitas dengan uji cobanya.
Apalagi masyarakat adat juga sekarang sudah terlibat dan kelihatan begitu.
Jadi kelihatannya sih mudah-mudahan bisa jalan.
Dan seharusnya memang ini ditularkan.
dan seharusnya memang ini ditularkan
Pemerintah daerah dan menjadi target kita bersama.
Nah, ini menarik ya karena ini merupakan target global juga ya.
Mengurangi supaya tidak ada kenaikan suhu global di atas ambang tertentu.
Idealnya di bawah 2 derajat ya, kalau 1,5 lebih.
Nah, tapi sekarang kan Indonesia itu masih merupakan salah satu ya produsen atau emiten CO2.
Ya. Apa?
Kira-kira yang paling dibutuhkan ya untuk kita bisa mencapai target itu.
Karena di sini kan kita bicara juga ada kolaborasi dengan negara lain, ada pendanaan.
Tapi juga ada mungkin ukuran-ukuran atau data yang dibutuhkan untuk mengukur keberhasilan.
Artinya hindari deforestasi, hindari semakin berkembangnya lahan kritis. Juga di bawah Ya.
Atau kita harus mengatasi lahan kritis.
Energi itu adalah penggunaan.
Bahan bakar, energi, ya. Kemudian renewable energy, apa, energi baru terbarukan segala macam.
Yang solar energy, kemudian.
Nah, yang deforestasi itu kita makin baik.
Karena emisi terbesar dari deforestasi itu dari kebakaran hutan.
Di tahun 2015 itu 1,06 juta hektar.
Dengan biaya yang luar biasa ya.
Terus dari kebakaran hutan, terus dari illegal logging dan sebagainya.
Nah, di kita udah lebih baik, Mbak Desi.
Kalau 2015 angkanya 1,06 juta atau 1,03.
Itu di 2017 sudah 0,9.
Bagaimana? Karena ya terus terang kan di Indonesia biasanya di lahan lahan itu kan juga merupakan lahan konsesi.
Di lain pihak kan digunakan misalnya untuk lahan perkebunan sawit.
Ini kan berurusan dengan perusahaan-perusahaan yang mungkin juga pemerintah sangat tergantung untuk ininya lah.
Untuk pajak, devisa dan lain sebagainya.
Ini bagaimana law enforcement-nya dan juga memastikan bahwa perusahaan itu memang sesuai dengan ini green economy dan peduli lingkungan.
Mbak Desi percaya itu termasuk bagian yang relatif sulit.
Bisa komunikasikan dengan baik.
Jadi areal konsesi kita yang bisa dikoreksi untuk tidak menghasilkan emisi itu sampai 800 ribu hektar.
Jadi itu artinya ke emisinya sangat gede ya.
Karena emisi karbon dari hutan biasa sama dari gambut.
Itu besarnya 5 sampai berapa belas kali lipat.
Oleh karena itu kita berinteraksi sebaik-baiknya dengan apakah perusahaan kebun sawit ataukah konsesi HTI.
Kita bersama-sama dengan mereka duduk, kita bilang yang ini, yang kubah gambut dalam, yang 3 meter, sesuai peraturan pemerintah saja.
Itu tolong dijaga.
Misalnya boleh dipanen tapi nggak boleh ditanam lagi karena kubahnya dalam.
Nanti kalau tanam lagi kebakaran lagi misalnya gitu.
Nah, ini pun kita harus dinamis juga, Mbak Desi, dalam prakteknya.
Jadi mesti dilihat, karena kan dari 2015 akhir sampai 2017 kan ternyata ada yang nggak kebakar.
Nah, kalau dulu kebakarnya 890 ribu dari 2,6 juta adalah gambut.
491 ribu.
Hampir 50% ya.
Sekarang hanya 13.000 yang kebakar dari gambut dari 165.000.
Mereka kontrol dengan baik.
Jadi perusahaan sudah semakin mendengarkan juga.
Ini law enforcement-nya kuat, Mbak Desi.
Tapi bagaimana responsnya dan bukan juga dengan perusahaan.
Dengan Pemda dan situ juga ada masyarakat lokal yang semua punya kepentingan terhadap ekonomi di lahan itu.
Itu tidak harus selalu signifikan berpengaruh.
Karena kan pada dasarnya di satu areal konsesi bisa diatur planningnya.
Dan dia bisa atur rotasi tanam.
Karena misalnya satu konsesi 400 ribu hektar misalnya.
Baru di kita sekarang ini aja kita kontrol.
Dari 300 ribu hektar misalnya.
Nah, dia paling kekuatan nanamnya tuh satu tahun 16.000 gitu loh.
Jadi ya di apa namanya diatur aja rotasi tanamnya. Nah,
Itu yang saya minta cara ngatur.
Jadi jangan nanam yang di gambut dalam dong.
Tanam yang bisa ditanam dulu gitu loh.
Nah, kita ngaturnya seperti itu.
Memang resistensinya tinggi.
Sampai kan ke pengadilan segala macam.
Tapi ya udah karena menang di pengadilan.
Karena kata pengadilan oke.
Swastanya ikut dulu apa kata pemerintah.
Tapi saya memang minta betul kepada para dirjen yang bertanggung jawab.
Kan di tempat kami ada 2-3 dirjen yang ngurus ini gambut.
Saya bilang liatin dulu betul-betul dinamika di lapangannya.
Karena tadi seperti Mbak Desi bilang.
Ekonomi nggak boleh terganggu.
Karena banyak sekali yang ini hasil mata pencarian.
Sumber pencarian mereka kan di situ.
Tapi ini ada hal yang menarik ya, Bu Siti.
Karena pemerintah Jokowi kan ingin membuat semacam one map policy itu.
Nah, salah satu kenapa misalnya terjadi.
Misalnya daerah mana.
Yang bisa ditanam atau tidak.
Itu karena begitu berbeda sumber sumber datanya itu sendiri.
Sehingga salah satunya misalnya tidak paham mengenai ketebalan gambut itu.
Sehingga itu dijadikan lahan yang dialihkan misalnya.
Nah, kita istirahat sebentar, Bu Siti.
Tapi katanya Bu Siti punya peta yang ingin dipamerkan kepada kita.
Karena kita juga perlu tahu ya.
Kondisi dari hutan tropis kita itu seperti apa?
Dan idealnya supaya deforestasi, pembalakan liar ini tidak terus terjadi.
Kan berarti kita harus melakukannya sesuatu.
Jadi tetaplah bersama kami.
Apakah ada evaluasi atau rekomendasi sehingga kita tidak melulu.
Ya, tergantung pada perekonomian yang mengandalkan misalnya kebun, kelapa sawit.
Yang akhirnya perlu pembakaran hutan.
Perlu membuka lahan.
Saya ditanyain ini senang sekali.
Bagus banget pertanyaan itu.
Iya, salah satu dari sumber ya Indonesia memproduksi emisi CO2 terbesar itu karena deforestasi ya.
Nah, kita di ruang petanya.
Bu Siti, Menteri KLHK kita, untuk mengetahui sebenarnya persisnya ya seberapa besar hutan yang kita masih miliki, kondisinya.
Dan juga lebih penting lagi adalah gambut.
Karena dengan kebakaran ini sebagian besar itu dihasilkan di tanah atau di lahan gambut ya.
Jadi persisnya seberapa luas hutan yang masih kita miliki?
Kita seharusnya di paru-paru dunia ya.
Dan juga lahan gambut yang kita miliki serta apa-apa saja yang perlu diperhatikan dalam pengelolaan ke depan ini untuk mengurangi emisi.
Iya, Mbak Desi, ini kalau kita lihat di petanya ya.
Itu yang hijaunya light itu hutan produksi.
Akses orang masuk.
Itulah yang deforestasi, yang kebakaran tuh di lahan produksi yang ini.
Nah, yang ini nih hutan lindung.
Yang lebih gelap.
Yang ini hutan konservasi, taman nasional segala macam.
Yang paling open itu sebetulnya yang hutan produksi.
Nah, yang hutan produksi itu luasnya 70 jutaan.
Tapi sudah ada perizinannya kan, 30-an.
Yang ada konsesi ya. Tapi kalau secara
Total ya hutan yang dimiliki Indonesia itu berapa juta? By law.
Dia terjadi evolusi, Mbak Desi.
Waktu tahun 70-an masih 140 juta.
Tapi terus dilepas, dilepas, dilepas untuk kebutuhan masyarakat.
di tahun sembilan puluh an sudah satu ratus dua puluh tujuh
127. Terus dilepas, dilepas, dilepas, sekarang mungkin 120-an.
Nah, yang bermasalah itu kemarin khususnya tahun 2015 itu berapa?
Yang kemarin yang kena kebakaran 2,6 tuh di kawasan hidrologis gambut.
Ini peta dari kita sudah mapping 1:250.000.
Cara mappingnya oleh Direktorat Jenderal itu dengan cara kompilasi dari berbagai peta sekunder.
Dari pertanian, dari wetland, dari mana-mana.
Petanya 1:250.000 artinya eksploratory.
Exploratory itu untuk kepentingan pengambilan kebijakan.
Planning wilayah dan sebagainya.

Skala besar tapi tingkat detailnya kecil.
Di pemetaan tuh namanya exploratory sama detail detail.
Tapi yang penting sebenarnya kalau lahan gambut itu adalah kita mengetahui kedalamannya.
Itu pakai teknologi baru.
Nah, katanya ada teknologi yang baru ya.
Dan saya dengar ini sebenarnya bisa dijadikan rujukan ya untuk.
Kebijakan yang lebih efektif dalam tata ruang dan tata kelola gambut itu sendiri.
Sekarang kita masih pakai yang KHG ini.
Sudah ditetapkan sebab kalau enggak kan enggak ada planning juga, Mbak.
Jadi ini yang kita pakai.
Kemarin inilah yang kita.
Dari sini ini sebetulnya bisa di overlay dengan konsesi-konsesi yang ada.
Ini terutama di Sumatera nih paling banyak.
Perusahaan HTI yang ada gambut.
Dan lebih dari 200 perusahaan kebun sawit yang ada gambut.
Nah, ini dia. Ke depannya itu bagaimana?
Ngomong-ngomong, total dari lahan gambut yang ada di Indonesia.
Ini berapa? KHG-nya 24 juta. 24 juta.
Tapi yang gambutnya.
Nah, kawasan hidrologis itu satu sistemnya, Mbak, yang di ini.
Nah, yang gambutnya betul mungkin berapa belas gitu, 15.
Nah, tadi Mbak Desi bilang ada teknologi baru.
Itu betul bahwa BIG kan mengintroduksi lidar.
Sebetulnya UGM yang mula-mula ngangkat Mbak.
Jadi semacam tiga dimensi ya, bisa mengukur kedalaman itu.
Sebetulnya datang kepada saya.
Tapi kan menurut undang-undang otoritas tentang pemetaan ada di BIG.
Jadi saya bilang harus ke BIG.
Nah, teknologinya memang bagus banget Mbak Desi, pakai sistem thermal.
Jadi sistemnya dia objek pertama yang kedeteksi itu di mapping.
Ini dalamnya gini.
Jadi kalau warnanya biru ini gambutnya cuma di bawah 50 cm gitu.
Jadi tidak terlalu rawan kebakaran ya.
Kalau udah hijau ini kuning ini 2,5.
Hijau ini kira-kira 1 meter.
Sampai ini 3.
Dan seterusnya sampai 17 meter gitu, Mbak.
Jadi untuk cukup dalam ya.
Iya, untuk keperluan planning operasional.
Jadi RKU dan lain-lain.
Walaupun acuannya dari sini.
Karena kita kalau nggak bisa identifikasi.
Jadi kita identifikasi dari sini.
Bahwa kemudian di lapangan mereka eksplor lagi dengan peta yang detail.
Lidar ini bisa 1:1000.
Kayak ini mungkin 1:1000 nih, Mbak.
Ini kan berarti warnanya coklat.
Ini mungkin berarti ini dalamnya gambutnya sekitar kurang dari 2 meter misalnya.
Ini kuning nih berarti hanya 1 meter.
Iya, ini ngomong-ngomong ini Ibu Siti ini ternyata latar belakangnya itu ahli pemetaan.
Saya Peta ya.
Saya menyesuaikan aja, Mbak Desi.
Sebab ada kebutuhannya ya.
Tapi dengan ada teknologi ini.
Kan seharusnya bisa kelihatan yang mana yang paling rawan kebakaran.
Sehingga seharusnya diikuti oleh kebijakan.
Kalau ada konsesi mungkin harus pindah.
Atau harus ada extra care lah istilahnya.
Far, Mbak Desi, yang kita temukan dari interaksi kita dengan dunia usaha.
Itu kooperatif, baik.
Belum ada sih yang harus pindah.
Tetapi kalau dia lahannya kurang untuk tanaman pokoknya.
Nanti kita bisa kasih lahan pengganti.
Tapi sampai dengan sekarang saya lihat mereka masih bisa jalan.
Dan kita masih terus berinteraksi.
Dalam arti gini.
Kalau dia punya teknologi yang baik.
Ya harus kita rekognisi dong.
Dan harus digunakan ya. Dan harus digunakan.
Dan itu juga yang menyebabkan di COP kemarin.
Waktu di Bonn.
Itu ada rekognisi kepada Indonesia.
Dalam tata kelola gambut yang mungkin lebih advance akhirnya.
Dengan beberapa negara lain yang belum main gambut.
Tapi sebetulnya gambutnya terancam.
Nah, ke depannya ini kan juga kita perhatikan lingkungan ya tentu saja.
Kita jaga hutan kita supaya tidak terus ditebang lah pohonnya.
Tapi di lain pihak ada kepentingan untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Nah, mungkin apakah ada evaluasi atau rekomendasi?
Sehingga kita tidak melulu.
Ya, tergantung pada perekonomian yang mengandalkan misalnya kebun, kelapa sawit.
Yang akhirnya perlu pembakaran. Saya terima
Hutan.
Perlu membuka lahan.
Saya ditanyain ini senang sekali.
Bagus banget pertanyaan itu.
Mengingatkan saya bahwa dari hutan-hutan ini.
Nah, sekarang dengan hutan sosial yang dicanangkan Pak Jokowi.
Jadi justru fokusnya itu masyarakat. Ya.
Oleh karena itu sekarang kebijakan hutan sosial dan reforma agraria itu sedang kita jalankan.
Dan termasuk di dalamnya masyarakat adat jadi terlibat.
Dan lingkungan juga jadi baik.
Karena rakyatnya kan jadi memelihara hutannya.
Bukan yang ngancurin.
Nah itu ini mau tidak mau.
Mengajak swasta juga untuk menata ulang konfigurasi bisnisnya.
Nah, ini bagaimana feedback atau masukan dari mereka?
Sudah ada, mungkin habis ini Mbak Desi bisa minta cek ke mereka.
Contoh-contoh lapangannya udah ada.
Beberapa perusahaan misalnya udah ada berapa belas desa.
Desa makmur atau apa-apa segala macam.
Dan semuanya berbasis low carbon emisi kan?
Biasanya industri yang Dan kombinasi.
Dengan si swastanya membina.
Daripada jadi sumber konflik terus.
Daripada jadi bahan konflik.
Bu Siti, mungkin 2019 ya tinggal 2 tahun lagi, kira-kira masih apa PR yang harus dikerjakan yang paling tidak prioritas?
First three lah yang masih yang pasti.
Kita pasti larinya kaitannya ke kemiskinan.
Jadi bagaimana membantu akses hutan bagi masyarakat itu kita berikan.
Terus yang kedua, menjaga hutan-hutan konservasi ini dan hutan lindung.
Dia bisa terjaga tapi bernilai aset dalam mendukung pariwisata.
Itu juga kita lagi kerjakan.
Terus yang ketiga ya sampah, Mbak.
Sampah sama limbah.
Terus yang keempat, menjaga satwa.
Sebab keanekaragaman hayati itu juga kunci.
Iya, kita juga banyak sekali ya pelanggaran ya.
Iya, itu juga jadi atensi juga itu luar biasa.
Tapi challenge paling besar saat ini dan kira-kira ke depan apa?
Kalau menurut saya sih sumber daya alam hutan dalam hal ini.
Juga sungai dan lain-lain.
Itu untuk keperluan mensejahterakan rakyat, Mbak.
Ini kan mungkin juga kalau masalah sampah mengubah perilaku. Iya, itu bisa bernilai ekonomi juga ya. Industri.
Dan harus ada edukasi yang terus menerus ya.
Tapi optimis target kita tahun minimal tahun 2020 sudah kelihatan lah jumlah penurunan emisi.

Saya bilang sama Dirjen dan National Focal Point Indonesia.
Kita malu loh kalau 2018 ini tidak menampilkan sesuatu.
Padahal kita sendiri yang membuat target kan, yang namanya juga.
Kayaknya tahun ini udah harus keluar angkanya, Mbak.
Baik, kita tunggu nanti kalau keluar kita tanya lagi.
Terima kasih banyak Bu Siti, sukses.
Dan kita juga harapkan lingkungan hidup kita juga semakin baik.
Karena ini masalah hidup ya. Iya.
Air itu udara dan tanah ini adalah esensi yang kita perlukan sebagai manusia ya.
Dan target-target itu juga kita bisa.
Ya, demikian kita kali ini Insight bersama Ibu Siti Nurbaya.
Menteri Lingkungan Hidup dan juga Kehutanan.
Dan jangan lupa saksikan Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Dan juga ikuti di kanal YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.